Sebenarnya tidak sampai 2 km dari TPI Wonokerto. Saya didampingi oleh Kepala Dusun Smonet, Rosjoyo. Dari citra satelit terlihat, dusun dan tempat pelelangan ikan ini hanya dipisahkan muara sungai. Namun
Kenyataannya, wilayah muara sungai kini semakin lebar. Air sudah mengambil alih akses warga Smonet ke daratan.
Pekalongan. Tibalah saya bersama Pak Joyo di Dusun Smonet. Kami disajikan pemandangan puluhan rumah serta sebuah musola yang perlahan ditelan lautan.

Terpaksa tinggal bersama sanak saudara. Salah satu rumah di RT 14 Dusun Smonet ini menjadi
dahulu wilayah semonet dipenuhi dengan kebun melati dan tambak ikan sumber penghidupan utama masyarakatnya

Masih sekitar 500 meter saat ini sudah berada masuk ke dalam rumah dan

Besar ya yang ada di Kabupaten.
Pekalongan. Sedangkan apa tuh namanya, permukaan tanahnya sedang terjadi.

Berperan di sana selain lensa.
Subsiden juga abrasi yang tadi Bapak sampaikan itu bahwasanya ada perputaran arus.
Yang tadinya turun dari darat, dari melewati sungai.
Kemudian ketemu dari air laut yang arah ini menggerus pemukiman yang.
Ada di sana. Pak Joyo kemudian mengajak.
Suroso, salah satu warga Smonet yang masih rutin mengecek.
Kondisi rumahnya. Suroso tidak punya pilihan. Ia harus
Tetap kembali ke Dusun Smonet karena pekerjaannya sebagai buruh kasar dan pencari ikan harus ia lakukan di tempat ini. Sebelumnya masih bisa tinggal di sini? Ya sebelumnya sebelum kena abrasi ya saya tinggal di sini. Hanya abrasi itu makin parah, makin parah selanjutnya karena mengamankan untuk cari yang aman dulu. Baru 1 tahun saya pindah ke mertua saya. Di kota ya? Kota ya. Tidak sekarang nggak bisa dihuni lagi sih, gimana itu? Udah parah gitu. Sebelum 1 tahun belakangan ini mutusin tetap di sini, tapi kan kondisinya juga udah Masuk kan? parah. Ya udah parah. Kenapa masih mutusin bertahan sebelumnya itu? Sebelumnya itu masalahnya saya nggak punya tempat tinggal di
Kampung nggak punya kampung. Nggak punya. Nggak punya.
Di sini. Iya, ya, masih bertahan saya tempat di sini, masalah penghasilannya di sini, nggak ada tempat untuk mengalir ke sono.
Kampung nggak ada tempat lagi. Tempat tinggal bukan satu-satunya yang hilang. Dahulu wilayah Smonet
Ikan sumber penghidupan utama masyarakatnya. Dari hampir 100.
Tambak, kini hanya sedikit yang tersisa. Salah satunya adalah milik Rusjoyo. Pak Joyo, di sini tuh masih bisa ditanamin melati? Masih. Kenapa di sini, Pak? Kan Oh, ini termasuk dataran tinggi, jadi masih bisa tumbuh. ini termasuk dataran tinggi. Iya. Dulu melati ini banyak Sini, sampai Mayoritas. Banyak sekali. ini mayoritas. Mata pencarian utama di sini. Mata pencarian Utama, ya.
Ke mana Pak kalau melati? Ada pengepulnya. Oh, ada pengepulnya memang. Ke sini, datang ke sini pengepulnya. Tetap ke sini. Dan ini masih sedang tumbuh.
Karena dataran tinggi. Paling tinggi. Ya. Ada, masih ada beberapa yang masih bisa ditumbuhi, Pak. Masih ada, ya, bisa. Kalau itu. Ada yang masih Enggak semuanya? Tapi beberapa aja, enggak semuanya. Enggak. Walaupun dataran tinggi. Nah, maksudnya ya itu yang masih bisa ditanami ya dataran yang masih tinggi. Kenapa? Yang tinggi. Kalau yang udah kerendam, Kerendam ya nggak bisa, karena kerendamnya banyak asin.
Oh, airnya asin ya. Airnya asin.
Di sini tinggi tapi belum masuk air.
Belum pernah masuk.
Belum pernah masuk.
Selain melati ada juga tambak bandeng ya.
Izin ya Pak ya.
Bukan sekedar kehilangan tempat tinggal.
Keluarga di Dusun Smonet otomatis kehilangan kehidupan yang mereka bangun selama ini.
Relokasi menjadi opsi yang diambil oleh pemerintah Kabupaten Pekalongan.
Namun solusi ini masih harus menunggu sekitar 1 tahun hingga rumah yang dibangun siap dihuni.
Tahun ini pemerintah insya Allah akan melaksanakan hibah tanah kepada warga terdampak proyek.
Dapat kurang lebih sekitar 66 meter persegi.
Ini kita urus sampai sertifikat hak milik. Terus kemudian pemerintah juga tahun 2020.
Akan membangun rumah bagi.
saya sekolah saya ekonomi kan saya majui numbers ini keluar di e commerce

Meski begitu, relokasi tidak otomatis menyelesaikan masalah.
Kebutuhan ekonomi warga juga perlu disiapkan.
Sebagai ganti rugi hilangnya mata pencarian.
Yang bisa kita lakukan adalah meringankan masyarakat.
Supaya mereka masih bisa beraktivitas.
Masih bisa hidup, masih bisa mungkin berketurunan dan lain sebagainya.
Kemarin kita juga sama teman-teman dari komunitas di pesisir ya.
Itu berinovasilah untuk bagaimana kita mengembangkan.
Skema perikanan yang lebih berketahanan begitu.
Karena kalau misalkan banjir rob datang.
Tambak-tambak ini ikannya keluar semua.
Dan ini adalah salah satu bagian dari tanggul yang kemarin sempat limpas.
Ini masih belum diperbaiki Pak Dhani ya?
Masih proses itu.
Dampak abrasi dan penurunan permukaan tanah.
Cukup parah bagi Kota Pekalongan.
Kota yang memiliki luas hanya 40 km persegi ini.
Perlahan dilahap oleh lautan. Wilayah Kelurahan Bandengan secara administrasi

Wilayah Kabupaten Pekalongan saja.
Namun juga sudah merambah di Kota Pekalongan.
Untuk mengatasi derasnya air laut yang masuk ke Kota Pekalongan.
Pemerintah pusat membangun tanggul dari sisi barat.
Hingga timur kota Pekalongan.
Tanggul dibuat mencangkup ke 9 kelurahan atau desa.
Yang terkena dampak banjirop.
Namun pada kenyataannya tanggul tidak bisa menjadi solusi permanen.
Untuk mengatasi masalah ini.
Salah satu lokasi tanggul sudah terlimpas.
Air perlahan melewati bagian atas tanggul.
Dan sempat menyebabkan banjir di Kelurahan Bandengan.
Perbaikan tanggul pun dikebut karena air laut semakin mendekati permukiman warga.
Tanggul ini yang dibangun pemerintah dan tadinya diproyeksikan.
Bisa untuk menahan 10 tahun. Ya. Sekarang baru

Udah 5 tahun udah limbas karena faktor air laut yang muka.

Laut juga yang tinggi dan muka permukaan.
Tanggul ini semakin turun juga.
Terlimpasnya tanggul sempat membuat dua RW di Kelurahan Bandengan terendam banjir selama beberapa hari.
Posisinya saat air limpas waktu itu, Pak Dar, bagaimana kondisinya?
Air itu begitu banyak nggak sih masuk sampai ke dalam rumah kah atau sampai di jalanan saja di wilayah ini?
Kemarin pas limpas kemarin itu air besar sekali ya.
Jadi masuk ke rumah-rumah juga, ya menggenangi rata-rata di jalanan.
Kalau dibandingkan aja saya kira sudah 90% tergenang semua.
Masuk rumah juga.
Selain ancaman banjirop, hampir seluruh bangunan di dua RW ini juga mengalami dampak penurunan permukaan tanah.
Dulu rumah ini Tinggal orang tua. Tinggalan orang tua.
Ditinggalin karena tanahnya naik. Iya.
Udah diuruk dua kali nih.
Sudah diuruk dua kali. Dua kali.
Tapi ternyata masih Terus. Sekarang tinggal masih terus.
Tenggelam ya, Pak?
Nggak ada rencana mau direnovasi, Pak?
Fasilitas pendidikan yang terletak tidak jauh dari pinggir laut turut terkena dampak.
Sisa-sisa banjir saat tanggul terlimpas masih tampak.
Kondisi kebanyakan rumah di RW 06 Kelurahan Bandengan ini kritis.
Sebagian warga yang masih memiliki dana akan terus meninggikan lantai rumah mereka.
Yang tak mampu terpaksa membiarkan tempat tinggal mereka perlahan tenggelam.
Ada berapa rumah-rumah yang posisinya seperti ini, Pak?
Di RW Bapak.
Di RW 6 aja udah puluhan.
Banyak yang ditinggal, mereka tidak mampu memperbaiki, ninggikan.
Akhirnya ditinggal, ada yang ikut saudaranya.
Kalau yang ini sendiri udah dari tahun berapa?
Ini sudah 5 tahun lebih ditinggal.
Lima tahun lebih.
Ya, 5 tahun karena memang tidak mampu lagi.
Sama begitu juga.
Iya, ini ditinggal ke keluarganya kembali ke Jogja.
Lebih, 5 tahun lebih. 5 tahun lebih.
Ya, karena sudah pernah ditinggikan lantainya terus akhirnya air.
Masih tetap masuk.
Pak Dar sendiri rumahnya posisinya deket nih ya,
di sebelah sini ya
Di sebelah sini ya.
Tetangga ya, tetangga saya.
Tapi Pak Ner masih bertahan di sini.
Nah, masih bertahan.
Maksudnya gini Ya mau.
Mau pindah ke mana lagi?
Kiri kanan.
Ini kan maksudnya udah kelihatan gitu kan rumah tenggelam.
Ini sudah ditinggal semua.
Saya bertahan punyanya aset di sini.
Mau dijual pun harganya murah, Pak.
Untuk bertahan, Darwanto menghabiskan dana hingga puluhan juta rupiah.
Untuk meninggikan rumahnya 2 meter.
Jadi ini pun hampir kena.
Segini.
Dan ini atapnya.
Sudah berapa kali posisinya ninggin berarti Pak tanah?
Udah keempat kalinya.
Kondisi yang lebih baik dialami warga RW 10 Kelurahan Panjang Baru, Kota Pekalongan.
Tanggul permanen setinggi lebih dari 2 meter selama ini mampu mengatasi limpasan air laut.
Di wilayah ini juga ditanam sebuah pompa air.
Yang berfungsi mengurangi debit air ketika pasang dan curah hujan tinggi.
Nah, kita posisinya saat ini ada di atas tanggul.
Kalau tadi di bawah kita lihat ketinggiannya bisa 2 meter lebih.
Tapi di samping kiri saya ini adalah garis pantai.
Di mana tanggulnya kalau dilihat-lihat itu ketinggiannya tidak sampai 2 meter.
Jadi memang benar-benar muka air laut di Panjang Baru ini Sudah jauh lebih tinggi dibandingkan dengan permukaan tanah tempat. Muka air laut lebih tinggi.
dimana warga berada di sana
jadi kita harus mengurangi permukaan tanah ini
supaya tidak bisa berkecelakaan

Penanganan banjirop akibat abrasi dan penurunan permukaan tanah.
Tampaknya menjadi langkah sementara saja.
Nyatanya beberapa tanggul tak mampu membendung air masuk.
Anomali cuaca juga turut andil mendorong laut lebih dekat dengan permukiman.
Langkah strategis perlu segera dilakukan oleh pemangku kebijakan dari daerah hingga pusat.
Untuk menyelamatkan ribuan nyawa yang tinggal di pesisir utara Pekalongan.
Tentu itu selama ini pemerintah kota sudah terbantu dari APBN maupun pemerintah provinsi.
Tapi yang baru tertangani kalau tahun ini selesai, yang dana dari pusat itu 1,2 triliun itu tahun ini selesai. Ya.
Itu masih sekitar 75% lah.
Jadi ini kan memang tembok tribun Stadion Hoegeng ya. Nah, kan besar ini Pak Edo.
Ini bukan kesalahan konstruksi, tapi karena memang si material tanah di bawah sana itu ngenain fondasi turun.
Polemik penurunan muka tanah dan abrasi pesisir di Pekalongan turut berdampak ke sektor ekonomi kreatif.
Ribuan perajin batik Pekalongan terdampak masalah ini.
Salah satunya adalah Rastonah.
Wanita 57 tahun ini baru 2 tahun terakhir hidup sendiri dan bergantung pada penghasilan dari mengerjakan batik cat.
Di rumah sederhananya inilah ia melakukan aktivitas sehari-hari, termasuk membatik.
Jika banjir datang, otomatis ia kehilangan pekerjaannya untuk sementara.
Padahal jika bekerja saja, ia hanya dibayar Rp2.500 per kain.
Ya pokoknya kokinya pan mau banjir ya mlebu mono sisan.
Banyune sisan mrono. Heeh. Sisan. Tidurnya gimana? Rumahnya belum ditinggikan ya?
Hariho.
Si utul iki dicangkring iki ya ra.
Sampai batu piro cok iki lagi.
Ya ora ra.
Terus gimana, Bu, nyari uang? Yo.
Biasa kok kayak dolan.
Lanang tok ora kaya ngono priye wis.
Dinas Pariwisata Pekalongan mencatat ada 1.300 pembatik di kota ini.
Ketika para penduduknya.

Misalnya, karena orangnya sudah pada pindah, rumahnya sudah nggak bisa ditempati.
Penurunan muka tanah dan abrasi benar-benar nyata terjadi.
LSM Mercy Corps Indonesia yang memiliki konsentrasi penelitian untuk penanganan.
Banjir wilayah pesisir mencatat penurunan permukaan tanah di
Pekalongan memiliki andil besar terhadap banjirop.
Menurut penelitian bersama Universitas Diponegoro dan Institut Pertanian Bogor,
Dampak penurunan permukaan tanah akan terus bertambah.
Nah, di hasil kita menunjukkan bahwa periode 5 tahunan.
Tahun 2020 kita mulai proyeksi, itu sekitar banjirnya itu di sekitar 2 kilo lah.
Dari bibir pantai. Dan itu masih kelihatan tanggulnya berdiri kokoh.
Seperti itu. Kemudian di tahun 2025 ternyata garis tanggulnya udah nggak ada.
Artinya udah keluar, banjirnya udah masuk begitu ya. Lalu di tahun 2030 dan tahun 2035.
Banjirnya udah sampai 9 km dari bibir pantai.
Saya mengikuti proses pembuktian penurunan permukaan tanah dengan metode pengukuran geologi.
Secara langsung. Saya bersama Titis, geolog Bapeda Kabupaten Pekalongan yang 3 tahun terakhir.
Meneliti Tugu Patok yang disebar di 16 wilayah Pekalongan Raya. Oke, jadi untuk melihat fakta.
Bahwa penurunan permukaan tanah itu bahkan terjadi di tengah kota. Ya. Mas Titis nih meneliti dengan tugu ini ya Mas ya.
Betul, Gitu. Ukurannya itu gimana, Mas? Bisa melihat bahwa penurunan permukaan tanah itu pun memang terjadi juga bahkan di
Tengah kota, nggak di pesisir aja. Oke. Patok ya Pak, ini patok ini tuh tadinya dibangun rata antara
Tembok yang ini, dengan tiang ini. Tiang ini Dengan tiang ini. Nah, Apa tuh namanya? Oh, oke. Bukti bahwa Pekalongan kota.
pekalongan udah turun berapa sentimeter bagainya itu selisihnya ini pak di jarak jarak ini ya maksudnya ya ini karena dulu ini dibangunnya itu sejajar disini ya pak

kalau di jarak ini ya pak
Jaraknya ini karena dulu ini dibangunnya tuh sejajar.
jajarak ini ya pak
Sejajar. Sekarang udah berapa senti, Mas?
Sekarang ini kita bisa lihat bareng-bareng ya, Pak.
Hampir 18 cm. Tugu ini dibangun tahun?
Maret, berarti sudah 3 tahun.
Penurunan muka tanah yang juga terjadi di tengah kota sudah mulai berdampak pada bangunan yang ada di atasnya.
Oke, ini sekarang kita lihat dampak penurunan permukaan tanah yang terlihat langsung di sebuah bangunan.
Bangunan stadion kita, Mas.
Dan retakan ini kalau menurut Mas Titis, ini salah satu dampak dari amblasnya tanah di sekitar sini.
Iya, betul sekali Pak Edo.
Jadi ini kan memang tembok tribun Stadion Hoegeng ya.
Ini ada retakan besar ini Pak Edo.
Ini bukan kesalahan konstruksi, tapi karena memang si material tanah di bawah sana itu.
Dan kalau misalnya, oh itu mungkin karena apa?
Bebanan di atas yang terlalu berat.
Nah, nggak, stadion ini jarang-jarang dipakai.
Selain mengukur tingkat penurunan muka tanah,
Alat ini juga digunakan untuk mengetahui penyebab kejadian ini.
Endapan tanah aluvial yang memenuhi hampir seluruh wilayah Pekalongan.
Ternyata menjadi salah satu penyebab.
Kalau misalnya dari sisi proses sih memang konteksnya.
Endapan aluvialnya ini kan sedang kompaksi alamiah nih Pak.
Sedang memampat dia kan.
Menurun, menurun, menurun seperti itu. Nah.
Tapi di sisi lain juga ada ekspansi air laut yang semakin ke selatan.
Selain faktor kondisi tanah,
Tata kelola pembangunan, penggunaan air tanah, hingga pemanasan global menjadi penyebab kondisi ini.
Dan untuk penyebab dari land subsidence sendiri sekarang kita percaya ada tiga hal.
Yang pertama adalah pengambilan air bawah tanah secara masif.
Yang kedua adalah densitas dari bangunan di atas tanahnya.
Kalau misalkan pusat kota, maka beban bangunannya akan lebih besar daripada yang lain, begitu ya.
Kemudian yang ketiga adalah dari jenis tanah atau batuan yang ada di daerah itu sendiri.
Nah, untuk tiga hal ini memang.

Dapat semuanya begitu.
Berbagai metode penelitian menyampaikan angka yang berbeda.
Terkait jumlah penurunan permukaan tanah di Pekalongan.
Namun para peneliti sepakat.
Rata-rata penurunan permukaan tanah yang terjadi di Kota Batik.
Antara 7 hingga 13 cm per tahun.
Melihat dampak yang terjadi, perbedaan angka rasanya tidak bisa lagi dijadikan perdebatan.
Langkah nyata untuk menyelamatkan kehidupan perlu segera dilakukan.
Layaknya penanganan kota-kota besar seperti Semarang, Jakarta, dan Surabaya.
Yang memiliki masalah mirip.
Penurunan permukaan tanah di Pekalongan harus mendapat perhatian yang sama.